Aparat gabungan TNI Polri bersama Satpol PP dibantu Satuan Brimob mengamankan puluhan remaja.
Yang akan melakukan tawuran dan balap liar di wilayah Kabupaten Bogor, Jawa Barat pada Minggu.
Malam. Kejar-kejaran terjadi saat petugas berusaha mengamankan mereka. Puluhan remaja yang tak sempat
Kabur ini langsung diamankan oleh petugas. Beberapa di antaranya langsung ditindak dan.
Diberi hukuman berupa push up dan jalan jongkok karena mencoba kabur. Polisi juga menggeledah.
Seluruh kendaraan mereka untuk mencari barang bukti. Usai diperiksa, sejumlah remaja yang terbukti.
Akan melakukan tawuran jelang sahur langsung diamankan untuk dibawa ke Mapolsek terdekat.
guna mendapatkan pembinaan. Sementara itu di Kota Banjar, Jawa Barat, viral aksi sejumlah remaja.
Ugal-ugalan di jalan raya yang terjadi pada Jumat dini hari. Dalam video terlihat
Meski menggunakan pelindung kepala, para remaja ini berdiri sambil memacu sepeda motornya dalam
Kecepatan tinggi. Mereka berkendara zigzag hingga berkendara di lajur kanan. Sebuah motor yang dikendarai
Remaja ini nyaris menabrak pengendara roda 4 dari arah berlawanan. Pasca video tersebut viral,
Polres Banjar, Jawa Barat mengamankan 14 orang remaja pada Senin. Para remaja ini tidak ditahan.
Melainkan diberikan pembinaan dengan didampingi orang tua dan pihak sekolah.